Permintaan kamu, baik, saya akan lakukan. Asal kamu jangan pergi dari kehidupan saya. Alhamdulillah kalau gitu. Makasih ya, Om. Ah, terpaksa nih gue harus lebih hati-hati.
Gue harus terlihat baik di depan Raya.
Kayaknya Boy dan teman-temannya udah nggak latihan lagi di situ.
Bahkan buat ngajak perang, aku yakin anakku siap.
Ternyata Boy kapok juga.
Ke tempat itu.
Itu tanda dia takut sama kita.
Anak aja udah gak mau berada di situ.
Mereka nurut sama kita.
Dua orang standby di sini.
Kalau ada anak aja.
Langsung kasih tau ke gue.
Biar kita hajar bareng-bareng.
Tunggu di sini ya, standby.

Oh ya, ini sih bukan latihan yang sesungguhnya.
Ya, dan ini juga kan bukan sirkuit yang benar ya.
Dan besok gue ada sesi latihan di sirkuit yang sebenarnya.
Ya udahlah. Kalau gitu kita juga harus mempersiapkan besok kalau terjadi yang enggak-enggak.
Udah, kalau gitu kita ke warung babi yuk.
Kok berhenti, Sin? Mau ngapain sih?
Iya Tante, gak apa-apa, kita mampir ke sini dulu ya.
Tante, nanti kan tante mau nemenin papi aku.
Dan itu tuh menghadiri acara yang penting banget.
Dan nanti di sana juga pasti yang datang banyak orang orang penting.
Dari pejabat-pejabat penting sampai dirijen-dirijen.
Makanya tante tuh harus tampilin yang spesial.
Nah, iya Tante, ayo kita mending turun dulu sekarang terus kita belanja baju, oke?
Ya nggak usah lah, Sin. Tante masih banyak kok baju.
Di rumah. Ya Tante, gak apa-apa, kita beli aja sekarang.
Biar kita tuh bisa milih baju-baju yang up to date terus kekinian gitu, Tante. Oke kan?
Ya ilah, up to date kekinian. Emang tante gak kekinian?
Banyak kok di rumah, udahlah gak usah ya, Sin. Pokoknya tante gak mau.
Tapi tante, kalau misalnya tante nih pulang lagi ke rumah ngambil baju.
Takutnya malah jadi ngerepotin tante bolak balik.
Ayolah Tante, please ya.
Siapa tahu di butik ini juga ada baju yang tante suka.
kan ada baju baju yang tante suka
Iya tante, biar gak makan banyak waktu juga kalau milih-milih di rumah kan lama.
Iya sih, ada benernya juga.
Yaudah deh yuk, kita turun.
Ya Allah. Ya Allah, ya Rahman.
Berikanlah hamba petunjukmu ya Allah.
Apa yang harus hamba lakukan ya Allah?
Hamba mohon ya Allah.
Hamba gak tahu lagi apa yang harus hamba lakukan ya Allah.
Beri hamba petunjuk yang jelas sejelas-jelasnya ya Allah.
Berikan petunjuk hamba yang suka khilaf dan salah ini ya Allah.
Petunjuk yang jelas dan nyata ya Allah.
Biar hamba tidak salah lagi dalam mengambil keputusan, ya Allah.
Kasian juga ya Adriana.
Balik. Kayak gosokan juga.
Gue lagi belajar jalan nih, model.
Ketawa gue pecat baru tahu.
Be, gimana? Kamu udah bujuk Adriana seperti yang Mama minta?
Belum, Ma. Be masih sibuk.
Aduh, kamu nih gimana sih?
Kamu sibuk terus ngurusin kerjaan, padahal rumah tangga kamu tuh lebih penting, Be.
Kamu kok gak dengerin apa kata mama sih, Be?
Pokoknya mama minta sekarang juga kamu bujuk Adriana.
Sekarang juga, oke?
Insya Allah, mah.
Nadine, uang yang udah kekumpul buat pembangunan rumah Oki, udah kekumpul berapa?
Dana yang sekarang udah kekumpul sih ada 10.200.000.
Nih, jadi enaknya gimana nih?
Mau kita simpan dulu atau kita langsung kasih ke Oki biar langsung dibangun rumahnya?
Ya kalau menurut gue sih mendingan kita langsung kasih ke Oki aja.
Buat dia ngebangun rumah.
Kita bantuin dia kan.
Iya juga sih Boy, bener.
Dan kalau gue hitung-hitung mungkin sih uang segitu kita bisa bangun satu kamar dulu buat rumah Oki.
Ya buat tempat tinggal Oki sementara lah.
Itu kapan kita ngebangun rumahnya Oki?
Mending lu fokus aja sama balapan lu.
Masalah pembangunan rumah Oki, lo serahin aja sama gue sama Haikal.